Inilah cabai hiung, jenis cabai rawit yang diklaim sebagai cabai terpedas di Indonesia. Cabai
Ini terdaftar sebagai varietas tanaman lokal khas Tapin. Tumbuh di lahan rawa Desa Hiung, Kecamatan
Tapin Tengah, Kabupaten Tapin, Kalimantan Selatan. Tanah Desa Hiyung yang mempunyai keasaman yang
Cukup tinggi dengan pH 3,5 menjadikan tantangan tersendiri bagi warga Desa Hiyung untuk mengelola.
Pertanian di daerah ini. Dengan kondisi ini, cabai Hyunglah yang mampu tumbuh subur dan berkembang.
Menjadi komoditas unggulan. Hasil penelitian dari Laboratorium Pengujian Balai Besar Pertanian dan
Pengembangan Pasca Panen milik Kementerian Pertanian RI, kadar kapsaisin pada cabai hiung
Mencapai 333,05 ppm atau 17 kali lebih pedas dari cabai biasa. Menurut Wakil Menteri Pertanian
RI, Harvick Hasanul Qolbi, cabai hiung adalah sebuah heritage yang harus dipertahankan dan dikembangkan.
Dengan membuat hilirisasi produk cabai hiung di tingkat UMKM. Jadi memang ini ciri khas ini memang.
Dipertahankan, Pak, nih heritage ini. Tadi 17 kali lipat. Nah, terus tadi saya sarankan ke Pak Bupati kemarin.
Juga dengan Pak Gubernur semalam untuk mengakselerasi ini hilirisasinya, Pak. Ya, Pak Bupati.
supaya apa namanya ofamnya juga berkembang jadi ini juga membuat cabai hiung yang sangat berkembang
Bukan cuma on farm. Ya, anak-anak muda ini nggak harus selalu di pertaniannya, ya, tapi juga di
Pengolahannya. Pemerintah Kabupaten Tapin berusaha terus mengembangkan produksi tanam cabai hiung ini.
Saat ini ada 116 hektar lahan yang sudah ditanami cabai hiung dan akan terus diperluas karena sangat
Menguntungkan bagi para petani. Sekarang pelan-pelan sudah kita kembangkan, sudah 116 hektar yang kita
Kembangkan dan kami bekerja sama dengan perusahaan.
Perusahaan ikan-ikan gondokannya ditindaklanjuti oleh petani kita untuk tanam cabai. Nah, kalau melihat
Harga sekarang mungkin perharinya sampai 300 ribu lebih dia satu hari. Kalau di saat panen itu selama.
Bulan itu. Sementara itu, kendala yang kerap dihadapi petani adalah jika masuk musim penghujan.
Yang kerap membuat gagal panen. Namun untuk menghindari lahan yang tergenang di musim hujan, petani
Bedengan atau sorha setinggi 1 meter di lahan tanamnya sehingga aman dari genangan air yang membuat tanaman cabai rusak. Ketika musim
Kemarau itu memang lebih menguntungkan cabai rawit tiung ini. Ketika mengejar musim air datang, itu air datang.
Diperkirakan itu sekitar bulan 1 dengan bulan 2. Kepala Bidang Tahanan Pangan Dinas Pertanian Kabupaten Tapin untuk memberikan pertanyaan. Nah, di bulan 1 bulan 2 itu yang kami khawatirkan air ini sampai tenggelam di dingin yang ada. Itu tadi. Oleh
Dengan dikembangkannya budidaya cabai hiung sejak tahun 2014.
Telah berhasil meningkatkan pendapatan masyarakat dari sektor usaha tani cabai rawit hiu.
Tercatat ada 440 kepala keluarga yang saat ini turut mengembangkan budidaya cabai hiu.
Nani Hayati, Tapin, Kalimantan Selatan.